Kita ke informasi pertama, tiga pria dan seorang remaja ditangkap kepolisian Kota Gresik.
Setelah diketahui berencana melakukan serangan bom terhadap sebuah komunitas Muslim di New York, Amerika Serikat.
Rencana serangan tersebut terendus oleh pihak kepolisian setelah menerima laporan dari pihak keamanan sekolah. And they are being examined at an FBI facility in
Terkait dengan foto mencurigakan yang diperlihatkan oleh salah satu siswanya.
Setelah melakukan penyelidikan, pihak kepolisian mengamankan sedikitnya ada 3 pria dan seorang remaja.
Tiga alat peledak, beberapa senjata juga ikut diamankan sebagai barang bukti.
Uncovered a plot to use those weapons to attack the Muslim community in Islamberg. Diduga kelompok tersebut merencanakan serangan ke kawasan Islamberg, sebuah kawasan komunitas Islam di New York, Amerika Serikat. The I-58 Milford Street in Greece. A search and investigation uncovered a plot to use those weapons to attack the Muslim community in Islamberg. The I across all forces, it was, quote, one.
Ya, lalu seperti apa tanggapan dari komunitas Muslim di New York?
Sudah ada Muhammad Shamsi Ali, Presiden Muslim Foundation of America.
Yang sekaligus tokoh Muslim di New York, Amerika Serikat.
Selamat malam waktu Jakarta, Pak Syamsi.
Pak Syamsi, reaksi warga New York khususnya komunitas Muslim terkait dengan rencana serangan bom ini seperti apa di sana?
Ya, tentu setiap kali ada kejadian seperti ini, itu cukup mengkhawatirkan ya.
Apalagi dalam suasana memang kita hidup di bawah sebuah pemerintahan yang boleh dikatakan kurang bersahabat kepada masyarakat minoritas.
tidak saja kepada masyarakat
Tidak saja kepada masyarakat Muslim, tapi semua masyarakat minoritas, Hispanic, Black, Asian, dan lain sebagainya.
Dan oleh karenanya setiap ada berita-berita seperti ini ya tentu cukup mengkhawatirkan.
Sebab mereka-mereka yang Islamophobe, mereka-mereka yang Islam haters, yang tidak suka kepada Islam ini.
Itu seolah-olah memang mendapat justifikasi atau pembenaran hukum yang dikomandoi oleh hakim atau penguasa.
Dan oleh karenanya mereka semakin berani untuk mengekspresikan diri.
Kebencian mereka kepada masyarakat Muslim.
Tapi kami selalu yakin bahwa Amerika ini sebuah institusi yang sangat solid, termasuk dalam penghargaan kepada hukum, pelaksanaan hukum.
Dan oleh karenanya kami selalu merasa terlindungi oleh law enforcement, kepolisian, dan lain sebagainya.
Dan itu terbukti bahwa ketika ada pembicaraan antar pelajar di sekolah, kemudian didengar oleh security.
Lalu dilaporkan ke kepolisian dan sudah dilakukan penelusuran dan ditangkap.
Artinya apa? Ada ketangkasan ya.
Ada kecekatan daripada pihak pengamanan untuk mengamankan hal seperti ini.
Sehingga kami merasa terlindungi oleh hukum dan terlindungi oleh pihak keamanan.
Jadi di satu sisi memang kita khawatir karena secara umum memang sedang meninggi Islamofobia di Amerika Serikat didukung oleh suasana politik yang ada.
Tapi di satu sisi juga kita selalu merasa bahwa kita terlindungi oleh hukum dan juga oleh mereka-mereka yang mengamankan di negara ini.
Oke, Pak Samsi, kalau tadi Bapak mengatakan Islamofobia di sana sedang panas-panasnya, sedang hangat begitu, cukup tinggi.
Bukankah warga New York begitu? Ini justru tidak banyak warga Amerika Serikat asli di sana.
Justru banyak dari multikultur, dari berbagai negara. Bagaimana mereka menanggapi hal-hal ini?
Jangan salah, New York itu luas ya, jadi bukan hanya New York City.
Jadi biasanya orang luar kalau ada kata New York, biasanya yang terimajinasikan hanya New York City saja.
Padahal bukan, New York ini adalah New York State.
Dan di luar dari kota New York.
di luar dari kota new york new york city
Itu banyak white yang cukup redneck dan cukup anti imigran.
Kalau kita berjalan sedikit ke atas bagian atas kota New York, misalnya di dekat Albany, ibu kotanya dan sebagainya.
Maka banyak sekali orang-orang putih yang tidak jarang ya anti imigran.
Jadi jangan kita salah sangka dengan kata New York yang hanya identifikasi dengan New York City saja.
Di New York City, alhamdulillah, dari sekitar 10 juta penduduk kota New York, itu ada sekitar 1 juta orang Islam.
ada lebih dari satu seratus orang islam

Anggota kepolisian NYPD itu orang Islam.
Dan saya pernah menjadi pembina di kepolisian dalam hal kerohanian.
Di sekolah-sekolah umum di kota New York ini ada sekitar 130 ribu muridnya beragama Islam.
Makanya Idul Fitri, Idul Adha itu sudah diliburkan di kota New York.
Tapi kalau kita berbicara tentang New York sebagai state, negara bagian.
Maka di luar kota New York ini banyak daerah-daerah yang masih orang-orang putih yang sangat sayang sekali.
Masih sangat benci kepada yang minoritas, termasuk tentunya masyarakat Muslim.
Jadi kejadiannya ini ada di luar kota New York dan bukan di dalam kota New York.
Itu bukan sesuatu yang mengejutkan.
Tapi secara umum di Amerika memang ya sedang ya naik-naiknya Islamophobia sekarang ini.
Apalagi pemerintahan Donald Trump yang cukup kita kenal ya.
Cukup anti dengan orang-orang Islam secara khusus dan Middle Eastern.
Mereka-mereka yang minoritas.
Dan ini mereka yang memang curiga, ketakutan.
Itu semakin curiga dan ketakutan, bahkan merasa mendapat dukungan otoritas.
Dan ini yang sangat berbahaya.
dan ini yang sangat berbaloi
Tapi alhamdulillah.
Sekali lagi saya katakan bahwa Amerika ini.
Adalah negara hukum, negara yang
Sangat menghormati hukum dan.
Karena kita bebas menjalankan agama kita.
Yang ada ini adalah kasus-kasus.
Dan syukur bahwa.
Segera dilakukan pengamanan. Ini yang menjadikan.
Kami merasa aman selalu di sini. Oke.
Pak Syamsi, kalau dari komunitas Muslim
Sendiri di sana. Seperti apa kemudian
Meredam ketakutan dari para
Jamaah yang ingin melakukan ibadah misalnya.
Mengenai ancaman-ancaman seperti ini. Bagaimana
Saya kira kekhawatiran selalu ada ya.
Secara umum lingkungan keadaan.
Kita sekarang seperti itu. Tapi
Kita masyarakat muslim selalu mengatakan.
Bahwa pertama, negara Amerika ini.
Adalah negara untuk semua.
Dan hukum melindungi semua.
Dan pemerintah setempat juga.
Saya tidak berbicara tentang pemerintah federal.
Di bawah pemerintahan Donald Trump. Saya berbicara.
Dan pemerintah setempat, misalnya kota New York,
Andrew Cuomo sebagai gubernur.
Kita selalu berkomunikasi dengan masyarakat muslim.
Wali Kota New York.
Dua kali datang ke masjid saya misalnya di kota New York.
Ini menunjukkan bahwa.
Kita tetap merasa aman dan.
Bebas menjalankan agama kita. Dan
Terus menerus kita yakinkan kepada jamaah kita.
Di sini bahwa kita tidak perlu khawatir.
Yang terjadi sekarang ini adalah.
Bagian dari hiruk pikuk politik ya.
Dan kita menjadi bagian daripada.
Memanasnya politik di Amerika Serikat.
Serikat sekarang ini, misalnya shutdown government.
Pemerintahan federal sekarang.
Ditutup sudah lebih 30 hari. Ini cukup.
Meresahkan masyarakat Amerika.
Dan sangat mengganggu.
Sekali dalam kehidupan keseharian kita.
Negara yang sangat kuat sekali.
Kuat secara perekonomian, kuat secara sosial.
Dan lain sebagainya. Dan oleh karenanya.
Kita tidak terlalu banyak.
Khawatirlah, kita merasa bahwa kita.
Terlindungi oleh hukum dan juga.
Pihak pengamanan selalu melindungi kita.
Hubungan kita dengan kepolisian.
Sangat baik sekali. Kita selalu.
Melakukan kontak dengan mereka.
Dan juga dengan politisi-politisi lokal.
Selalu mendatangi masjid-masjid kita.
Untuk memberikan rasa aman ya.
Kepada kita bahwa jaminan bahwa kita.
Bebas menjalankan agama kita. Jadi
Saya kira ini yang selalu kita lakukan kepada.
Jamaah kita. Tentu hal lain yang kita lakukan.
Melakukan pendekatan terus-menerus kepada tetangga kita.
Misalnya saya sendiri sangat aktif dalam.
Interfaith, dialog antar agama.
Untuk menyampaikan kepada masyarakat.
Amerika bahwa orang Islam di Amerika.
Itu bukan sesuatu yang menakutkan.
Bukan ancaman, tapi kita.
Di sini sebagai partner di dalam.
Negara ini menjadi negara yang lebih baik lagi.
Dan Islam di Amerika ini adalah kontribusi.
Untuk menjadikan Amerika lebih baik.
Lebih maju, lebih hebat, lebih kokoh.
Karena ini bahagian daripada.
Negara Amerika yang tidak terpisahkan lagi.
Islam itu sudah menjadi bagian integral.
Dari Amerika Serikat. Sudah ada.
Anggota Congresswoman yang memakai hijab.
Di Kongres sekarang ini.
Dua wanita muslimah menjadi anggota Kongres.
Jadi sekarang ini saya kira.
Islam semakin dikenal dan itu.
Menjadikan kita semakin yakin bahwa.
Kita tidak perlu terlalu over worried.
Atau terlalu khawatir dengan kasus-kasus.
Yang terjadi di mana-mana.
Tugas kita adalah bagaimana untuk terus-menerus.
Mengenalkan Islam yang damai, yang
Yang peaceful, yang tidak menakutkan.
Tetangga-tetangga kita juga.
Ya, paling tidak ancaman teror ini membuat masyarakat
Muslim di Amerika khususnya menjadi semakin
Kuat, termasuk dengan dukungan pemerintah.
Di sana. Pak Muhammad Syamsi Ali.
Telah bergabung bersama kami.